Bursa calon ketua umum Partai Golkar mulai marak.
Selain Ketua Umum Golkar incumbent Airlangga Hartarto,
Sejumlah kader beringin di antaranya Ketua DPR Bambang Susatyo,
Resmi mendeklarasikan diri untuk maju merebut kursi Beringin 1.
Meski sejumlah kader telah mengumumkan maju,
Waktu pelaksanaan Forum Musyawarah Nasional belum ditentukan.
Bursa calon ketua umum Partai Golkar mulai memanas.
Seiring deklarasi majunya sejumlah kader beringin.
2 pekan lalu di Makassar, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto
Telah mengumumkan maju kembali.
Airlangga mengklaim didukung 468 pengurus DPD Beringin.
Pada tanggal 7 Juli 2000.
Setelah menerima amanah.
Aspirasi dari 400 pemegang suara.
Di Partai Golkar.
Dan dengan dukungan yang masih mengalir.
Maka dengan ini saya menyatakan.
Saya siap maju menjadi Ketua Umum Partai Golkar 2019-2024.

Ketua DPR Bambang Soesatyo resmi mendeklarasikan diri.
Selain Bamsoet, ada pula Ali Yahya, Ketua Satkar Ulama Golkar.
Serta dua kader perempuan.
Yakni Ulan Nurahwati dan Marlinda Irawati.
Yang akan maju.
Bamsoet menegaskan alasannya maju.
Untuk menyatukan semua faksi di Golkar.
Dan mengajak Purnawirawan TNI Polri.
Kembali ke Partai Beringin.
Hari ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Saya Bambang Soesatyo menyatakan maju.
Mari kita bertarung secara sehat.
Karena partai ini adalah partai yang demokratis.
Rakyat akan melihat.
Apakah kita para pimpinan partai ini
Bekerja mengelola partai secara demokratis.
Atau menjadi otoriter.
Perebutan kursi Beringin 1 diprediksi akan berlanjut.
Pasalnya, baik Airlangga Hartarto maupun Bambang Soesatyo.
Munas dilakukan pasca pelantikan presiden.
Oktober mendatang.